Nurutin. Tapi sekali lagi, lu lepasin anak.
Teriak masih aja dibejak anak gua. Tuh makan. Ambil itu ya. Ah, diam kamu. Mulai detik ini.

Gak ada yang akan belain kalian berdua dalam rumah ini. Terserah aja. You mau tinggal

Masih mau tinggal dalam rumah saya, kalian harus turuti semua perintah saya dan jangan coba.
Coba kalian bantah saya. Let's go, sayang. Hah, sekarang kita yang berkuasa dalam rumah ini.

Gue ya, gue pegel nih. Heh, kenapa lo? Mau ngelawan gue? Kamu jangan berani-berani ya.
Bantah kemauan Era. Awas kamu. Ayo sayang, yuk. Nya, emang mereka pikir
Itu babu mereka apa? Emang iya, tuh orang berdua udah licik kayak ular, tau nggak? Emang dasar ular tuh kuntilanak.
Soalnya aku tuh baik sama Era. Masa Era kayak gini sih sekarang sama aku? Eh, biar kata lu 1000 kali.

Ya tetap aja busuk biar kita bayar kayak apa juga. Percuma. Hera, nanti kalau bapak
Gimana sih kamu? Ah, sekalian ya you bikin air susu. Iya, rewel banget sih. Ih, dasar monyong kamu jorok banget. Bawa nih sekalian nih piring-piring kotor.
Cuma dua. Emang tangan gue 10 apa? Mana sih? Ih. Saking aja lu. Ayo cepet. Rasa banget sih kayak Tuan Putri aja. Wah, tangan aku aja pegel-pegel deh. Era, ngapain lagi sih lo ke sini? Eh, cuciin tuh semua baju gue. Tapi kan ada Bibi. Kenapa nggak Bibi aja yang nyuci? Ih, orang gue maunya sama lo. Lagian,
Lebih ahli dari Bibi. Lo kan bekas.
Kerjain, jangan diem aja. Atau kalau lo nggak nurutin perintah gue, lo bisa gue usir dari rumah ini. Ya udah gue cuciin. Tapi besok aja. Karena sekarang gue capek mau tidur. Eh, besok, besok. Enak aja lo.
Malam ini juga. Gue nggak mau tahu, nggak ada besok-besok. Udah deh, nggak usah ngelak. Nggak kerjain aja pas susahnya sih. Hey, Mom.
Orang cuci baju. Terus dia nurut sama aku. Oh, baby, si anak mami yang paling pinter. Ih, anak.
Mami yang paling pinter banget. Iya dong. Berarti sekarang.
Kita bisa melaksanakan rencana yang selanjutnya.
Ampun, Era tuh tega banget sih bikin aku nyuci malam-malam gini.
Ngapain nih? Hah? Aduh, aduh, lepasin gue deh nih. Lepasin. Ah, lepasin. Duduk. Aduh, duduk. Oh, you mau tahu keinginan kita berdua? Hmm?
I mau you sama anak you yang kampungan itu keluar dari kehidupan kami.